Dan detik-detik sebelum ledakan yang terjadi di gerai PHD di Bekasi, Jawa Barat.
Memang sempat terekam di kamera CCTV.
Kamera tersebut terpasang di perusahaan pengiriman barang yang terletak di depan lokasi ledakan.
Dalam rekaman kamera CCTV di depan gerai Pizza Hut Delivery atau PSD.
Terlihat suasana sepi.
Beberapa kendaraan umum dan kendaraan roda 2 melintas.
Dan seorang perempuan terlihat berdiri di depan minimarket yang berada di samping PSD.
Selang beberapa detik, kamera tidak dapat merekam ledakan yang terlihat hanya gambar gelap.
Diduga kamera mengalami kerusakan akibat ledakan.
Karyawan ekspedisi yang saat kejadian sedang berada di dalam kamar mengaku kaget.
Akibat serpihan kaca yang berhamburan saat terjadi ledakan. Karyawan sini ada yang luka-luka, Mas? Cuman saya aja kena percikan.
Dahsyatnya ledakan mengakibatkan sejumlah mobil yang terparkir mengalami kerusakan pada bagian kaca depan.
Sementara pintu gerai PSD terlempar sampai ke kantor jasa pengiriman barang bersama dengan material lainnya.
Akibat kejadian ini, perusahaan jasa pengiriman barang menderita kerugian hingga ratusan juta rupiah.
Dedy Beben, Bekasi.